Ketika berada di Madinah, Masjid Nabawi tentu menjadi masjid utama yang dikunjungi oleh jemaah haji.
Namun ternyata kota Madinah masih memiliki satu masjid lagi yang tidak kalah spesialnya dengan Masjid Nabawi.
Masjid yang dapat memberikan pahala setara dengan pahala menunaikan ibadah umroh.
Menyempatkan diri untuk mengunjungi Masjid Kuba.
Terasa sangat penting bagi jemaah haji yang tengah mencari pahala sebanyak-banyaknya di Tanah Suci.
Masjid Quba merupakan salah satu masjid yang sangat penting dalam sejarah Islam.
Masjid yang dibangun pada tahun pertama Hijriah atau 622 Masehi ini adalah masjid pertama yang didirikan dalam Islam.
masjid ini berbentuk
Masjid ini merupakan salah satu masjid yang dibangun langsung oleh Nabi Muhammad SAW ketika beliau hijrah dari Mekah dan menetap di Madinah sebelum akhirnya beliau wafat pada tahun 11 Hijriah.
Pada awalnya, Masjid Kuba hanya ditopang dengan tiang yang berasal dari pohon kurma.
Atapnya pun berasal dari pelepah daun kurma.
Sementara dindingnya terbuat dari tanah liat yang dikeringkan.
Namun kini, setelah berulang kali direnovasi,
Masjid Quba telah bertransformasi menjadi salah satu masjid termegah di kota Madinah.
Selain itu, Masjid Quba juga disebut memiliki keistimewaan lain.
Mengingat banyaknya kemudahan dan faedah yang didapat jemaah ketika mengunjungi masjid yang berjarak 2,3 km dari Masjid Nabawi itu.
Tanpa berihram, tanpa bertawaf, tanpa melakukan sa'i maupun mencukur rambut.
Yakni hanya dengan menjalankan sholat sunnah dua rakaat di Masjid Quba.
Jemaah akan mendapat pahala yang setara dengan menunaikan ibadah umroh.
Tak heran jika sholat di Masjid Quba menjadi salah satu kegiatan yang masuk dalam daftar agenda jemaah ketika berkunjung ke kota Madinah.